Sambut upacara Kasodo, ratusan warga Tengger di Gunung Bromo, Probolinggo menggelar pawai obor dan juga pencor.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak pun juga antusias mengikuti ritual ini sebagai tanda sudah dekatnya Hari Raya Yadnya Kasodo bagi umat Hindu.
Warga Tengger Bromo memulai hari dengan membuat penjor.
Penjor adalah untaian janur kuning yang diikat di sebilah bambu panjang yang melengkung.
Memasangnya menandakan yadnya Kasada tak lama lagi.
Penjor-penjor ini dipasang tepat di depan rumah warga.
Saat kaum lelaki memasang penjor, kaum hawa suku Tengger menyiapkan sesaji untuk dipersembahkan kepada para dewa.
Ritual doa kemudian digelar beberapa warga suku Tengger di Pura Poten.
Menjelang malam, kesunyian desa-desa di kawasan Gunung Bromo berubah.
Kali ini riuh keceriaan anak-anak yang memecah sunyi pawai ribuan obor.
Ini merupakan obor terbesar dalam pawai ini.
Bagi saya obor ini cukup berat.
Anda bisa melihat ada banyak orang yang memandunya.
Tapi dengan semangat warga di sini saya bisa rasakan itu.
Obor ini bisa kita bawa sejauh 5 km.
Hampir semua peserta pawai ini adalah anak-anak.
Sejak pukul 6 sore mereka berkumpul.
Mereka datang dari lima desa di Bromo.
Ada yang berjalan kaki, ada pula yang diangkut menumpang kendaraan bak terbuka.
Ratusan bocah Tengger ini terus berjalan sejauh 5 km.
Dari desa Ngadisari menuju Wonokerto.
Raut lelah di wajah mereka.
Mereka membawa obor yang terbuat dari bilah bambu yang dipotong pendek.
Bambu itu diisi minyak tanah dan sumbu.
Sedangkan obor paling besar ditandu orang tua mereka.
Mengapa anak-anak yang dipilih?
Warga suku Tengger pernah nyaris gagal.
Menggelar pawai obor saat dahulu pesertanya orang-orang dewasa.
Semuanya berawal dari sulitnya mendapatkan pasokan minyak tanah.
Awal-awalnya itu dulu memang orang sepuh-sepuh.
Setelah itu gara-gara minyak untuk obor ini agak kesulitan.
Jadi sekarang ini cuma dapatnya minyak itu sedikit-sedikit.
Tadi aja cuma dikirim berapa minyaknya.
Cuma 25 liter jadi tidak mencukupi dengan orang besar-besar.
Pawai ini merupakan penghormatan atas usaha leluhur warga Tengger.
Yang menggunakan obor saat hendak melarung sesaji di bibir kawah.
Untuk melestarikan tradisi itu, warga menggelar pawai obor tiap menjelang Kasada.
Miftah Farid, Probolinggo.